Seluncuran air kolam renang Waterpark Kenjeran Surabaya ambrol Sabtu siang sekitar pukul 2.
Pengunjung terjatuh dari perosotan air setinggi sekitar 10 meter.
Sejumlah korban mengalami luka patah tulang dan trauma akibat terjatuh.
Para korban dilarikan ke RSUD Dr. Sutomo dan RSUD Soewandhie, Surabaya.
Sebelum kejadian itu yang atas itu pecah, terus keluar air.
Keluar air, berbosot.
Saya menyelamatkan sama anak saya dari kolam langsung naik.
Saya takut juga nanti kan takutnya ada yang jatuh-jatuh.
Sudah itu terus ratak ratak ratak ratak ratak.
Itu sudah tidak lihat saya.
Pihak pengelola menduga perosotan air tersebut ambrol karena kelebihan muatan.
Seluncuran air di kolam renang seharusnya digunakan oleh 5 sampai 10 orang secara bergantian.
Tetapi saat itu jumlah pengguna melebihi standar.
Untuk pihak pengelola yang pasti akan bertanggung jawab secara keseluruhan ya.
Terhadap para korban, terus kemudian biaya-biaya pengobatan dan sebagainya.
Sehingga secara masif.
Kita juga bekerjasama dengan pihak kepolisian.
Mengungkap permasalahan ini sebenarnya diakibatkan human error atau apa.
Ini masih dalam investigasi Kapolres Tanjung Perak.
Minggu pagi, kolam renang waterpark di Kenjeran Park ditutup total untuk kepentingan penyelidikan dari kepolisian.
Aparat kepolisian dari Polsek Kenjeran Surabaya disiagakan di lokasi untuk memastikan tidak ada satu orang pun yang masuk ke dalam lokasi wisata kolam renang ini.
Untuk wahana Kenpark sementara karena ada kejadian kemarin.
Tutup total. Tidak ada yang gerak karena kami kepolisian, kami di sini.
Kita nunggu dari lapor Polda.
Dalam penyidikan lebih lanjut.
dengan penyelidikan lebih lanjut
sebenarnya kapan laporan kode sendiri akan ditutup
sebenarnya kalau enggak hari ini ya
Pasca kejadian, Pemkot Surabaya akan mengevaluasi perizinan wahana wisata kolam renang sembari menunggu hasil penyelidikan.
Dari kepolisian Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kita akan lihat evaluasi lagi.
Semoga ini memang, kalaupun tadi human errornya disampaikan karena apa?
Karena kelebihan beban yang diukur lagi.
Berarti nek kebenan ndukur full kudune harus njogo.
Tidak ada orang yang lebih dari sana.
Tapi inilah yang namanya musibah, tapi semoga ini bisa menjadi pembelajaran bagi kita semua.
Sementara dalam kunjungannya ke Waterpark Kenjeran Minggu siang,
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mempertanyakan kelayakan seluncuran air yang dipakai pengelola.
Proses kalibrasinya bagaimana.
Rupanya 2 tahun lalu juga dilakukan kalibrasi.
Tahun kemarin tadi terkonfirmasi juga dilakukan kalibrasi.
Sekarang sedang dikonfirmasi kepada tim.
Yang membuat konstruksi waterpark di sini dari Whitewater Kanada.
Hingga Minggu siang, sejumlah saksi telah diperiksa polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.